Melalui Badan Amil Zakat Nasional Baznas, Presiden Joko Widodo membayar zakat penghasilan atau zakat mal sebesar 50 juta rupiah di Istana Negara Senin siang.
Di tempat yang sama, Wakil Presiden Yusuf Kala juga ikut membayar zakat mal dengan nilai yang sama, 50 juta rupiah.
Dalam pembayaran zakat bersama ini, selain menghadirkan jajaran Menteri Kabinet Kerja,
Presiden Jokowi juga mengajak 300 pejabat tinggi termasuk eselon 1 di berbagai kementerian dan lembaga negara.
Seperti direksi BUMN.
Menggandeng salah satu bank pemerintah, pembayaran zakat bisa dilakukan secara tunai maupun non tunai.
Pihak Baznas mengaku total penghimpunan zakat, infak, dan sedekah atau ZIS tahun ini ditargetkan mencapai 8 triliun rupiah.
Semoga zakat yang kita keluarkan menyempurnakan ibadah puasa kita.
Dan menyempurnakan ketaatan kita, ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Dan saya mengajak para muzaki, para pemberi zakat untuk memberikan zakat melalui Baznas.
Supaya lebih aman, lebih teratur, dan bisa benar-benar tepat penyalurannya kepada para mustahik.